Ya, pisang. Buah satu ini siapa yang tidak kenal? Abdullah, agen pisang di Pasar Wonokromo,
Nggak cuma untuk mendongkrak kepercayaan diri.